Bahkan Mama, Papa, dan Kak Diandra juga belum pernah bertemu dengan Mita, wanita.
Pilihan Kak Arvino. Waktu itu kan kamu kuliah di Australia kan? Dan di

dia pasti sedih banget kalau tahu neneknya ngomong seperti itu
Mama bisa menghargai pilihannya Kak Arvino. Bukannya malah.
Memusuhi. Aja dia ngaku-ngaku ini anaknya Arvino.
Padahal bapaknya siapa juga dia nggak tahu. Kamu mau memeras kami, iya? Tante, Tante jangan ngomong seperti itu. Anak ini kan darah daging Tante.
Sendiri. Dia pasti sedih banget kalau tahu neneknya.

Mama boleh benci dengan Mita, Ma. Tapi anak kecil ini belum punya dosa.
Masa Mama nggak kasihan sih, Ma? Ini adalah anaknya Arvino, Ma.
Bisa menggantikan posisi ayah yang sudah meninggal itu loh. Maaf ya, aku baru datang. Nggak apa-apa kok.
Aku turut berduka cita ya. Makasih ya, Al. Mestinya.
Aku bisa nemenin kamu.
Di saat kejadian. Tapi sayangnya pas Arvino disemayamkan, aku lagi ada liputan. Nggak apa-apa kok. Perhatian kamu udah lebih
Tapi masih ada satu hal yang aku sesali. Aku belum pernah bertemu dengan Kak Arvino sejak dia.
Kalau orang tua kamu emang gak suka sama Mita.
Mereka benci sama Mita. Waktu kemarin di rumah sakit, Mita datang dan bertemu dengan Mama. Mama itu
mbak mita dan mas arvino disana pasti bisa senyum bahagia kalau lihat ini
anak mereka satu satunya udah berada di tangan keluarga yang tepat
Terima kasih. Akhirnya keluarga ini mau menerima Vino.
Kalau udah sadar,
Jangan lama-lama berada di rumah ini ya.
Mendingan juga kamu pergi dari rumah ini.
Dan jangan pernah menginjakan kaki kamu ke rumah ini lagi.
Mengerti?
Kenapa sih, Pak?
Minta, Pa.
Tapi kalau aku sampai ketemu dengan Mita,
Aku pasti akan bantu dia.
Aku beri dukungan moral lah.
Dan aku yakin.
Kak Arvino pasti menginginkan hal itu kok.
Aku yakin kamu pasti bisa melakukan apa aja.
Ya mungkin nggak sekarang, tapi suatu saat nanti pasti. Ma, udah ya, udah ya. Udah, cuma ini cucu kita, Ma. Cucu. Apa, Ma? Cucu? Iya. Mana mungkin
Papa melepaskan dia. Ini keturunan Arvino. Ma, ini darah daging.
Kita, Ma. Papa tahu kan, zaman sekarang ini terlalu banyak perempuan-perempuan yang
Sampai pingsan. Pak, lagian selama ini kita belum pernah dengar kan kalau Pak Arvino itu sudah punya anak.
Bisa jadi perempuan ini sengaja mau masuk ke dalam keluarga kita.
Untuk morotin semua harta kita setelah kematian Kak Arvino.
Dari dulu memang Mama nggak pernah suka sama gadis kampung seperti itu.
Apalagi setelah Mama tahu kalau diam-diam Arvino itu membantu membiayai kuliah dia.
Karena dia itu akan DO.
Saya nggak sudi punya menantu yang nggak jelas bebet dan bobotnya.
Tante, Tante bisa bilang apa aja, tapi aku ini sebenarnya.
Jangan karena kamu pikir kita nih nggak pernah bertemu.
Saya nggak pernah tahu apa-apa tentang kamu.
Saya tahu dengan pasti ibu kamu tuh mati karena gila.
Bapak kamu mati bunuh diri karena dililit utang.
Tante, saya ada di sini cuma demi bayi ini.
Dan anak ini benar-benar anak kandungnya Mas Arvino.
Dan aku bukan.
Aku ya, Kak.
Kalau aja komunikasi kita dulu jalan terus.
Aku pasti udah berkenalan dengan istri kamu, Kak.
Aku jadi tahu ke mana aku harus nyari Mita sekarang.